Pi, kayaknya emak lagi pusing mikirin biaya rumah sakit Potati.
Pipi juga lihat ojak stres.
Gimana tuh ya, Pi, biar kita bisa bantu Bang Ojak?
Pipi juga bingung, Mi.
Mau bantu gimana?
Utang kita sama ojak juga belum lunas.
Akhirnya pergi juga.
Sekarang boleh ketawa sepuasnya.
Kenapa lu, Im?
Gue jadi curiga sama si Pur.
Purnomo, tukang ojek pengkolan.
Curiga apa lu, Im?
Dia suka juga tuh sama si Citra.
Im, lu dibanding sama si Pur, lu menang banyak.
Iya, tapi lu kalah di tinggi doang.
Habis ganti baju dan makan siang, kamu ke sini ya.
Bantuin Bapak melipat karton ini.
da dra tis buuat bin piling karir yang ini ada tujuh puluh sembilan sn
Tati besok udah boleh pulang, Bang.
Kagak usah, ntar ngerepotin.
Makasih banyak ya bang ya.
Om Herman ya, Mak?
Pasti besok Om Herman mau ikut.
Jemput Potati ke rumah sakit.
Udah pulang, Pak.
Papa kasian sama si Ojak.
Dia stres mikirin biaya rumah sakit bininya.
Besok kan Tati udah boleh pulang dari rumah sakit.
Kalau uangnya kagak ada.
Tati kagak boleh pulang.
Papa sih pengen bantu, mah.
Mama juga bingung.
Ke dalam kotak. Ah, kagak apa-apa. Biar emak sama si Yanti aja. Kasian kalau Kang.
Tisna pulang mau makan gimana? Iya tuh, Mak. Nih, buat Neng Iyo. Ah, nggak usah, Mak.
Ya udah deh.
Ya udah atuh, Mak.
Saya pamit dulu ya.
SPP yang bulan ini belum dibayar.
Sekarang udah tanggal berapa coba?
Nanti habis makan mama kasih uangnya ya.
Ntar kalau kasih sekarang.
Pakai buat beli pulsa.
Bukan gitu, Pa.
Kalau nggak dikasih sekarang juga.
Nanti Mama kelupaan lagi.
Ya udah makan dulu.
Hari ini lo makan di luar ya.
Mak kagak sempet masak.
Pipih juga udah lapar.
Masya Allah, Jack.
Emak suruh lo makan di luar.
Bukan beli mie instan.
Biar hemat dan praktis.
Hemat sih hemat.
Tapi ntar kalau lo sakit kan emak juga yang pusing.
saya mau beli
gak ada masalah
Hasil pancingan gua mau kasih ke dia biar dibikin pepes.
Ikan kecil begitu, kagak cukup buat dipepes.
Kalau yang gede kayak gini, baru mantap.
Ada apa, Be?
Citra dari mana?
Citra dari rumah kakak Citra, Be.
Oh, katanya mau briefing.
Oh, tahu gitu.
Mendingan nemenin gua tadi mancing kayak yang kemarin.
Maaf be, saya harus buru-buru.
Ya elah, mungkin dia kebelet.
Atau lapar, belum makan siang.
Ya udah, jalan yuk.
Pi, kayaknya emak lagi pusing mikirin biaya rumah sakit Potati.
Pipi juga lihat ojak stres.
Gimana tuh ya, Pi, biar kita bisa bantu Bang Ojak?
Pipi juga bingung, Mi.
Mau bantu gimana?
Utang kita sama ojak juga belum lunas.
Masuk dulu yuk, Mas Pur. Pasti haus kan?
Yan, ntar kuenya lo aja yang nganter ya.
Lu beli nasi Padang?
Ya Allah, Ojak, kenapa gak beli nasi warteg aja sih?
Kan lebih murah.
Wah, es teh manis buatan kamu.
Ah, Mas Pur bisa.
Cit, kita siap-siap yuk.
Iya, untung HP aku udah diambil lagi.
Kalau enggak, bisa repot di tempat kerja.
Emang HP kamu ketinggalan di mana?
Di tempat kakakku.
Kan tadi aku ke sana ngambil HP aku yang ketinggalan kemarin.
Pas aku ambil hpnya.
Lagi dipegang sama ponakan aku yang masih kecil.
Yang suka pencet-pencet nomor sembarangan.